Salam sejahtera buat kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Tindak pidana korupsi atau
Pembiayaan Ekspor Indonesia LPI.
Akan menjelaskan apa dan mengapanya.
Perkara ini diserahkan pada kami.
Antara Kementerian Keuangan dengan Kejaksaan Agung.
Yang selama ini sudah dilakukan.
Untuk berbagai hal termasuk.
Dan kasus-kasus penanganan lainnya.
Yaitu Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Tanggung jawab misi yang sangat penting.
Ekspor adalah salah satu.
Aktivitas ekonomi yang sangat penting.
Perekonomian Indonesia di pasar global.
Untuk bisa menembus pasar ekspor dunia.
Dalam hal ini sebagai bendahara negara.
Untuk tadi mendorong ekspor Indonesia.
Dari para eksportir Indonesia.
Harus terus membangun kompetensi.
Dan tata kelola yang baik.
Terutama direksi yang sekarang yang baru.
Tata kelola korporasi yang baik.
Ini agar mandat LPI.
Bisa dilakukan dengan tata kelola.
Jaksa Agung Muda Bidang Perdata.
Ini tadi yang disebutkan oleh Pak Jaksa Agung.
Bahwa kita berusaha untuk melakukan bersih-bersih.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Ketut.
Yang baik pagi hari ini.
Dari tim terpadu tersebut.
Direksi dan manajemen LPI.
LPI untuk terus melakukan.
Dan bersama-sama dengan tim terpadu tadi.
Yaitu BPKP, Jamdatun, dan Inspektorat.
Tubuh LPI dan neraca LPI.
Hari ini khusus kami menyampaikan.
Pinjaman 2,5 triliun.
Saya katakan tahap pertama adalah.
Nama debiturnya saya sebutkan.
Sebesar 1,8 triliun.
Adalah 1,44 miliar.
Nanti ada tahap keduanya.
Saya ingin mengingatkan kepada.
Tolong segera tindak lanjuti ini.
Daripada ada perusahaan ini.
Sampai saat ini masih dalam pemeriksaan.
Nanti ada beberapa PT, ada 6 perusahaan.
Apa yang menjadi kesepakatan.
Inspektoratnya dari Jamdatun.
Akan ada penyerahan dalam tahap.
Lagi adalah setelah kami.
Apa yang sebenarnya perbuatan itu.
Nanti akan dalami dulu baru nanti ada tanya jawabnya.
Lebih detailnya. Iya.